Seorang wanita berusia 73 tahun di Bitung, Sulawesi Utara meninggal dunia sesaat setelah gempa di Bitung, Sulawesi Utara.
Menurut keluarganya, ia sempat berusaha menyelamatkan surat-surat berharga.
Lorenza Andria, warga Kelurahan Manembo Nembo Lingkungan 4, Kecamatan Matuari, Kota Bitung, sebelumnya pingsan pada Jumat dini hari.
Keluarganya kemudian membawa Lorenza ke rumah sakit Manembo Nembo.
Almarhumah dinyatakan meninggal dunia setengah jam kemudian.
Menurut keluarga, sebelum terjadi gempa, Lorenza Andria dalam keadaan sehat.
Sementara pihak Babinsa Manembo-Nembo menuturkan banyak warga yang mengungsi ke daerah yang lebih tinggi.
Meski demikian, aparat keamanan juga dikerahkan untuk tetap menjaga rumah-rumah yang ditinggal penghuninya. Jadi habis itu dia keluar karena orang sudah ribut, pada berteriak, "Oh, mau tsunami, mau tsunami."
Dia sudah sangat ketakutan, jadi dia tunggu adik agak lama keluar dari mobil, dia pikir sudah ketinggalan. Tiba-tiba dia langsung jatuh. Dia jatuh langsung diangkat, bawa lari ke rumah. Untuk menjaga juga keamanan jangan sampai ada kecurian.
Saya pilih masyarakat sekitar 20 orang sama dibantu sama Bapak Babin Kamtibmas untuk menetralisasi.
Pertama, kita memantau keadaan laut.
Kedua, kita menjaga rumah-rumah yang ditinggalkan oleh masyarakat.